Produsen alat audio terkemuka dunia kali ini meluncurkan headset wireless terbaru.
Bernama Gawai CX700 BT yang memiliki konsep yang nyaman dan juga canggih.
Apa saja sih keunggulan dan kelemahannya?
Simak ulasannya berikut ini.
CX700BT adalah headset wireless terbaru yang dikeluarkan Sennheiser pada Agustus lalu.
Alat ini mempunyai level tekanan suara maksimal 112 desibel dan frekuensi maksimal 21.000 Hz.
Bahan earbud yang digunakan berasal dari karet, sehingga headset ini dapat melekat di kuping tanpa mudah terlepas.
Untuk mengganti lagu saat digunakan, pengguna tidak perlu repot melihat telepon seluler.
Karena CX700BT dilengkapi dengan tombol media.
Saya telah menggunakan headset ini dan mempunyai beberapa penilaian.
Yang pertama, desain.
Desain dari headset ini termasuk solid dan tidak mudah terlepas apabila saya menggunakannya dari telinga saya.
Saya juga sudah mencobanya headset ini untuk mendengarkan beberapa genre musik.
Yang pertama genre musik hip hop, pop, dan juga rock.
Untuk rata-rata kualitas yang dihasilkan dari headset ini cukup baik.
Namun bagi saya yang suka mendengarkan musik yang mempunyai kualitas bass yang tinggi, saya terasa kurang pas.
Namun untuk kejelasan dan juga kekedapan,
Headset ini mempunyai kualitas yang cukup baik.
Headset ini juga dilengkapi dengan baterai lithium ion polimer.
Yang dapat bertahan sekitar 10 jam dan hanya membutuhkan 1,5 jam untuk pengisian baterai.
Sebagai perbandingan preferensi kualitas, headset ini saya ujikan kepada orang lain.
Untuk harmonisasi musiknya udah kedengeran, tapi nggak detail.
Itu untuk busnya sih.
Untuk suaranya nggak ada bedanya sih.
Tapi nggak nyaman aja.
Kayak ada bubble dan sebagainya gitu.
Cuman bassnya kurang dikit.
Tadi saya coba di mendengar musik klasik itu.
Suara untuk yang register rendah ternyata terdengar gitu.
Meski alat ini dikeluarkan pada tahun 2017 dan dibanderol pada harga lebih dari 2 juta rupiah.
teknologi penumpang ini tidak akan menyebabkan kegiatan

Meski demikian, alat ini masih dapat tersambung ke telepon seluler Anda sejauh lebih dari 10 meter.
Revi Pradipta, Jakarta.